Pemerintah Provinsi DKI Jakarta resmi mencabut penghargaan Adikarya Wisata yang sebelumnya
Diberikan kepada diskotek Colosseum. Menurut Sekretaris Daerah Pemprov DKI Jakarta Saiful.
Pencabutan penghargaan berdasarkan fakta yang terjadi di lapangan serta adanya laporan.
Dari Badan Narkotika Nasional Provinsi DKI Jakarta bahwa diskotek Colosseum masih menjadi
Perhatian khusus karena kasus narkotika. Pemprov DKI juga mengaku telah mengirim surat pemanggilan.
Dan teguran tertulis kepada pemilik usaha untuk meningkatkan pengawasan. Gubernur DKI Jakarta Anies
Baswedan juga telah memerintahkan pemeriksaan dan penonaktifan terhadap jajaran yang terlibat.
Dalam tim penilai penghargaan untuk Colosseum. Pak Gubernur telah memerintahkan kepada Inspektorat.
Agar melakukan pemeriksaan kepada jajaran yang terlibat dalam proses penilaian. Dan jika terbukti.
Akan diberikan sanksi sesuai dengan ketentuan yang berlaku. Jajaran yang terlibat sementara.
Dinonaktifkan selama pemeriksaan berjalan. Sementara itu, Badan Narkotika Nasional mengkritik keras.
Penghargaan kepada Colosseum yang akhirnya dibatalkan tersebut. Menurut Kepala Deputi Berantas BNN Irjen
Pol Arman Depari, penghargaan tersebut tidak layak diberikan karena sebelumnya BNN pernah melakukan
Terkait dengan penyalahgunaan, seharusnya tidak diberikan penghargaan-penghargaan yang sifatnya kurang begitu mendidik di tengah-tengah masyarakat.
Sebelumnya pada 13 Desember 2019, Diskotek Colosseum diberikan penghargaan oleh Dinas Pariwisata dan Kebudayaan Pemprov DKI Jakarta.
Karena dedikasi dan kinerja dari diskotik tersebut.